Informasi selanjutnya, Saudara, dari Bursa Pilkada Jakarta, DPD Partai Gerindra DKI Jakarta mengusulkan sejumlah nama untuk diusung sebagai bakal calon gubernur Jakarta.
Daftar nama ini akan diserahkan kepada DPP dan ditentukan oleh Ketua Umum Prabowo Subianto.
Sejumlah nama yang diusulkan ke DPP di antaranya Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Rahayu Saraswati, Djojohadikusumo.
Lalu ada juga nama Budi Djiwandono, Ketua Fraksi Gerindra DPRD Jakarta Rani Maulani, hingga nama Ketua DPD Gerindra Jakarta Ahmad Riza Patria.
Namun DPP Partai Gerindra bilang nama lain masih mungkin dipilih untuk diusung dalam Pilkada Jakarta.
Jadi keputusan akan sepenuhnya di tangan Prabowo Subianto sebagai ketua umum partai.
Soal calon gubernur DKI, ya, mekanisme.
Diatur di Partai Gerindra adalah DPD ya, yang terkait, yaitu DPD DKI bisa mengusulkan kepada DPP.
Lalu DPP menyampaikan kepada Ketua Dewan Pembina ataupun Ketua Umum, yaitu Pak Prabowo Subianto untuk diputuskan.
Jadi kemarin saya dengar misalnya Pak Ariza Patria, Ketua DPD DKI, menyampaikan ada usulan ya beberapa nama.
Di antaranya ada nama Mbak Sarah, ada Bu Rani, ada Pak Budi Jiwandono.